Bang. Maaf nih Bang yang mengganggu. Silakan. Maaf, saya lagi buang air dulu ya. Wah, saya minta
Ya silakan saja. Makasih Bang ya. Ya. Din, tadi saya lihat itu baru. Kelihatannya bagus. Lihat yuk. Yuk. Piran, aku ke sana dulu ya. Kerja.
Firda ya, Pak Firman harus mengajar dulu kamu. Jadi sekarang kamu tidak bareng pulang.
Firda boleh ikut? Nggak usah, ngapain kamu aja. Ayolah, sekali-sekali. Duluan ya, Nik ya. Ayo, sini. Firda boleh.
Makan nggak mau. Nyanyi ya, nyanyi ya. Nah, Udah nih. Ya elah lo.
Ayo masuk. Rina. Ya, Kak. Kamu belajar sana ya. Maaf, Firda. Saya ke sini tidak buat janji dulu dengan kamu. Selain mau pinjam buku, saya juga
Mau minta maaf. Tadi siang sebenarnya saya tidak mau, tapi Yuni paksa saya. Jadi ya saya tidak enak. Tidak apa. Oh ya, kamu punya catatan apa?
Mas, Mas. Lagi ngapain, Mas?
Aduh.
Aduh.
Keluar nih.
Ayo lu keluar.